Dadakan ini memang tidak terlalu banyak, mungkin jumlahnya saya dapat perkirakan sekitar ratusan begitu, Reinhard. Namun aksi mereka ini cukup memprovokasi kedua belah pihak antara pihak kerumunan massa dan pihak kepolisian, sehingga hal ini menimbulkan sedikit kericuan. Mulai tadi kericuan sempat padam, lalu muncul lagi, padam lagi, muncul lagi, dan kita
Pastinya nantinya seperti apa Reinhardt, apakah terus seperti ini?
Ataukah nantinya akan kondusif kembali, Reinhardt?
Dan saat ini di belakang saya polisi masih terus melakukan tembakan gas air mata.
Untuk membubarkan paksa massa unjuk rasa di sekitaran gedung Bawaslu ini, Reinhardt.
Dan dapat Anda saksikan gas air mata masih terus ditembakkan oleh para pihak pengamanan.
Dan para pihak pengamanan mundur, bergerak mundur kembali.
Dan kita akan melihat apakah nanti yang terjadi, Reinhardt.
Dan saat ini saya harus bergerak mundur karena kondisi tidak memungkinkan.
Untuk saya mendekat ke arah pihak pengamanan baik dan juga pihak massa. Reinhardt, kembali ke Anda.
Ya, Adi, tentu tetap jaga jarak aman Anda dengan kondisi di sana.
Tapi sambil kemudian melaporkan bicara mengenai kondusivitas di sana.
Artinya kan tidak kondusif.
Bagaimana kemudian pantauan jalan jalan di sana?
Kita tahu juga bahwa di sekitar gedung Bawaslu itu ada sejumlah toko-toko.
Yang mungkin saja 24 jam, apakah kemudian itu juga ditutup atau seperti apa?
Ya Reha, sejauh pantauan saya sejak pukul 9.21 lewat 00 waktu Indonesia Barat tadi.
Memang jalanan tadi sempat dibuka kemudian ditutup kembali.
Karena memang adanya segerombolan massa yang tiba-tiba hadir kembali begitu, Reinhardt.
Terkait dengan pertokoan di sekitarnya.
Sekitar pukul 10 tadi seluruh toko memutuskan untuk menutup diri.
Karena berjaga-jaga bila ada kericuhan yang terjadi ataukah hal-hal yang tidak diinginkan, Rehat.
Dan kemudian tadi pukul sekitar 30 menit yang lalu jalan di sekitar gedung Bawaslu.
Sempat dibuka kembali, namun hingga saat ini kembali ditutup.
Karena memang kondisi di sekitar gedung Bawaslu ini kembali tidak kondusif.
Begitu Reinhardt, kembali ke Anda.
Adi, Anda yang ada di sana melihat langsung bagaimana situasi di sana.
Kami ingin tahu bentuk provokasi yang dilakukan massa sebetulnya seperti apa kepada pihak kepolisian.
Tadi anda katakan ada bentuk provokasi, perlawanan.
Apa yang mereka lakukan sebenarnya?
Apa yang mereka tuntut selain kemudian meminta membebaskan sejumlah rekan-rekan mereka yang ditahan oleh pihak polisi?
Ya, Rehat, bentuk provokasi mereka bisa.
Tadi saya bisa lihat bahwa mereka sempat melempari petugas kepolisian dengan botol-botol aqua seperti itu.
Lalu juga mereka terus meneriakan pihak-pihak kepolisian.
Dengan kata-kata yang cukup kasar begitu, Reinhardt.
Sehingga terjadi kericuhan antara kedua belah pihak.
Selain itu juga tadi saya sempat sampaikan bahwa mereka sempat menolak untuk melakukan pembubaran diri seperti itu.
Sehingga para polisi sedianya sudah menghimbau seperti itu untuk para massa agar membubarkan diri secara sukarela.
Namun hingga saat ini masa terlihat masih ada.
Cuman saya belum tahu pasti apakah masa sudah terlihat membubarkan diri atau belum.
Namun di belakang saya ini para polisi masih terus berjaga di sekitaran Jalan Wahid Hashim.
Namun saya tidak melihat adanya massa yang bergerombol.
Apakah mereka sudah menjauh ataukah apakah mereka sudah membubarkan diri?
Saat ini saya belum mendapat penglihatan secara pasti, Reinhardt.
Tapi dapat saya sampaikan massa sudah berhasil dipukul mundur seperti itu dan.
Tetapi memang untuk menjaga kondisi keamanan sendiri.
Pihak polisi masih terus melakukan penjagaan di sekitar Jalan Wahid Hasyim ini, Reinhardt.
Jadi sampai dengan saat ini massa sudah mulai menjauh ya dari gedung Bawaslu begitu, Adi?
Iya, Reinhardt, benar sekali. Massa saat ini sudah sedikit menjauh begitu dari sekitar gedung Bawaslu.
Mungkin kalau bisa saya perkirakan mungkin mereka sudah mundur sejauh kurang lebih 500 meter begitu.
Karena memang pihak.
Kepolisian yang memutuskan untuk bergerak maju seperti itu.
Karena mereka sebelumnya sudah diberikan himbauan untuk membubarkan diri begitu.
Namun mereka sempat menolak.
Kemudian muncul negosiasi lagi.
Kemudian tidak berjalan lancar seperti itu.
Kemudian akhirnya perwakilan dari polisi memutuskan untuk maju dan melakukan tembakan gas air mata.
Kepada para peserta aksi massa, Reinhardt.
Dan saat ini saya sampaikan saya masih belum melihat secara jelas apakah massa masih terlihat.
Menggerombol ataukah sudah bubar seperti itu, Reinhardt.
Tapi memang dapat saya sampaikan saat ini massa sudah agak jauh begitu dari gedung Bawaslu.
Tapi untuk menjaga keamanan memang pihak kepolisian masih terus berjaga di sekitaran gedung Bawaslu ini, Reinhardt.
Kembali ke Anda.
Jadi saat ini apa yang menjadi prioritas dari pihak kepolisian setelah kemudian bisa memukul mundur massa?
Selain berjaga, apa kemudian
Seperti apa aparat berupaya untuk tetap bisa menjaga kondusivitas terlebih di sekitaran gedung Bawaslu?
Ya Reha, dapat saya sampaikan memang prioritas polisi saat ini memang masih tetap yaitu membubarkan para massa.
Karena memang sedianya tadi para aksi peserta massa sudah membubarkan diri sekitar pukul 21.00 waktu Indonesia Barat.
Namun kemudian muncullah masa dadakan begitu, dapat saya sampaikan seperti itu.
Karena memang mereka.
Tiba-tiba muncul kembali di depan gedung Bawaslu dan melakukan orasi-orasi untuk.
Karena mereka menolak hasil pemilihan umum yang kemarin diumumkan oleh Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Dan saat ini pihak kepolisian kembali maju karena mungkin memang massa masih bertahan begitu, Reinhardt.
Dan dapat saya sampaikan juga, massa tidak hanya terkonsentrasi di Jalan Wahid Hasyim ini,
Tapi tadi saya juga melihat beberapa masa.
Di belakang gedung Sarina.
Namun memang kebanyakan massa berkonsentrasi di daerah Wahid Hasyim ini.
Dan saat ini kembali pihak polisi maju begitu untuk kemudian kembali mencoba untuk membubarkan para aksi unjuk rasa ini secara paksa, Reinhardt.
Oke, baik, terima kasih Adi.
Selesaikan dulu bagaimana kemudian situasi di sana.
Silakan Anda terus menghimpun informasi terbaru di sana dan tetap jaga jarak aman.
Dan juga keamanan rekan-rekan di lapangan.
Sampai dengan malam ini, jadi masih ada sampai dengan dini hari ini ya.
Artinya pukul hampir pukul 1 dini hari ini.
Pihak ataupun sejumlah massa masih ada di sekitaran gedung Bawaslu.
Tapi terakhir tadi rekan.
Kami sudah menginformasikan bahwa polisi sudah berhasil paling tidak memukul mundur masa yang bertahan dengan semprotan gas air mata.
Dan tapi sampai dengan saat ini memang eskalasinya masih belum cukup aman atau belum kondusif di sekitaran Jalan Wahid Hasyim, terutama di